Dan untuk mengetahui alasan mengapa Wali Kota Pariaman menolak surat keputusan bersama tiga menteri terkait seragam sekolah,
Kita langsung terhubung dengan Wali Kota Pariaman Genius Umar. Selamat sore, Pak Wali Kota.
Oke, Pak Wali Kota, langsung saja dari semua kepala daerah baru Anda yang kemudian secara terang-terangan menolak SKB 3 Menteri tentang seragam sekolah.
Apa pertimbangan Anda menolak keputusan tiga menteri tersebut, Pak Wali Kota?
Ya, sebagaimana kita ketahui ya, di Undang-Undang 23 kita menganut azas otonomi daerah.
Otonomi daerah ini mengakui lokalitas, kearifan lokal itu sangat diakui oleh negara.
Nah, ketika terjadi kasus di Kota Padang, di SMK 2 Padang, ada anak Kristen seolah-olah dipaksa memakai pakaian Muslim, dan itu di Kota Preman tidak terjadi.
Nah, kenapa kok toh tiba-tiba dikeluarkan SKB 3 Menteri yang bunyinya adalah sekolah atau kepala daerah.
Tidak boleh mewajibkan anak-anak memakai pakaian dengan simbol-simbol agama.
Ini memang agak aneh, kenapa?
Ini kita menganut kearifan lokal.
Tetapi secara kearifan lokal, secara formal, anak-anak ini dia memakai pakaian muslim.
Nah, itu tidak pernah terganggu selama ini.
Dan dia secara budaya telah membudaya memakai pakaian muslim.
Nah, kalau kita terapkan ini SKB ini jadi lucu.
Ketika tatanan sudah baik dan digoyang oleh SKB ini nggak bisa juga.
Saya di samping menghormati kepemimpinan presiden, tetapi juga kita juga menghormati pemerintah pusat juga.
Saya harapkan menghargai kearifan lokal yang dianut oleh masing-masing daerah.
Setiap daerah ini tidak sama, kita memiliki kearifan lokal masing-masing.
Sehingga itu hati-hati.
Pihak kementerian untuk membuat kebijakan yang menyamaratakan seluruh Indonesia. Itu.
Ini semacam koreksi kepada secara khusus kepada Menteri Pendidikan untuk ketika mengeluarkan kebijakan.
Policy forecasting, apa yang akan terjadi ketika kebijakan ini dibuat harus betul-betul dipertimbangkan.
Oke, Anda tadi sudah mengatakan bahwa sudah ada kearifan lokal yang ada di Pariaman.
Tapi apakah Anda sudah mencoba untuk mensosialisasikan terlebih dahulu, Pak Wali Kota, untuk tahu bagaimana respon warga di sana?
Apakah memang sudah ada penolakan terkait aturan tidak boleh memaksakan pemakaian seragam atribut agama tertentu, Pak Wali Kota?
SKB ini nggak perlu di Kota Pariaman. Kenapa?
Orang ini telah berpakaian dengan normal.
Dia memakai pakaian dengan kostumnya sendiri dan kita buat SKB baru.
Ini malah akan mendatangkan kebijakan ini membuat masalah baru.
Seperti itu. Dan sekarang banyak masyarakat datang ke saya.
Kita tetap dengan budaya kita.
Bahwa kita dengan otonomi daerah.
Dan negara mengakui otonomi daerah ini.
Oke, Pak Wali Kota, Anda juga tadi mengatakan bahwa tidak perlu aturan SKB 3 Menteri karena warga Anda semuanya homogen.
Maksud pernyataan Anda apa?
Apakah kemudian tidak ada komunitas agama lain di daerah Anda, Pak Wali Kota?
Di Kota Pariaman.
Kita komunitas agama lain, seperti saya katakan bahwa penduduk Muslim di sini 95.
Jadi ada penduduk non-Muslim.
Dan selama ini tidak pernah ada konflik.
Semuanya secara sosial menyatu.
Dan kita saling menghormati.
Dan itu tidak ada terjadi masalah apa-apa.
Oke, Pak Wali Kota, artinya ada komunitas non muslim begitu di wilayah Anda.
Tapi selama ini mereka tidak keberatan dengan aturan.

Dengan atribut agama tertentu begitu, Pak Wali Kota?
Saya ulangi, di Kota Pariaman.
Saya tidak pernah menerapkan aturan pakaian agama di sekolah.
Tetapi secara budaya tidak tertulis, masyarakat ini menggunakan pakaian.
Dengan simbol Islam.
Tidak ada aturan dari pemerintah.
Tetapi inilah norma-norma yang berlaku secara adat istiadat.
Jadi di sini misalnya orang ini dia beragama Kristen sekolah.
Dia tetap memakai, kalau dia tidak pakai jilbab, nggak apa-apa, nggak ada yang melarang.
Seorang guru juga berasal dari Nias di Kota Pariaman ini.
Dia tidak pakai jilbab, biasa aja.
Masyarakat segini menerima dengan semuanya perbedaan itu.
Jadi Bhinneka Tunggal Ika di Kota Palembang telah ditetapkan.
Telah diterapkan maksud saya.
Jadi nggak perlu lagi dengan penerapan.

sedikit koreksi kepada yang kementerian pendidikan
Agar ketika membuat suatu kebijakan.
Jangan menyamakan semua daerah.
Apalagi bicara masalah pakaian.
Saya pikir daerah bisa menyelesaikan masalah pakaian seragam anak sekolah ini.
Oke, Pak Wali Kota, kalau memang di daerah Anda di Pariaman
Sebelumnya tidak ada masalah, tidak ada paksaan, dan semuanya bisa berjalan beriringan.
Kenapa Anda kemudian begitu khawatir dengan SKB 3 Menteri?
Kalau memang ini hanya menjadi

Kenapa tidak ditaati begitu kalau memang tidak ada masalah begitu Pak Wali Kota?
Nah, ini sama saya dengan Anda. Ketika nggak ada masalah, untuk apa lagi diatur?
Untuk menghindari hal-hal yang mungkin terjadi di wilayah lainnya tidak pernah menjadi masalah.
Ketika dikeluarkan kebijakan baru, ini siswanya akan menjadi aneh.
Kok tiba-tiba pemerintah membuat aturan seperti ini, selama ini nggak pernah ada masalah.
Itu namanya policy menyebabkan kebijakan baru.
Oke, policy menyebabkan kebijakan baru, tapi tadi kami mendapatkan informasi dari Kemendagri.
Dirjen Oda sudah menelpon Anda, memperingatkan Anda untuk menaati aturan SKB 3 Menteri.
Apa yang Anda sampaikan ke Kemendagri, apakah tetap bersikukuh dengan sikap Anda tidak akan mengikuti SKB 3 Menteri ini?
Pak Wali Kota?
Saya menyampaikan bahwa daerah dengan prinsip kita berotonomi daerah ada namanya kearifan lokal.
Yang harus pemerintah pusat sedikit harus juga menghormati. Artinya.
Artinya Anda tetap menolak begitu ya?
Dan bagaimana respon dari Kemendagri tadi pada saat Anda menyampaikan sikap Anda itu untuk agar pemerintah pusat menghormati kearifan lokal dan juga otonomi daerah, Pak Wali Kota?
Saya menghormati pemerintah pusat dipimpin oleh presiden.
Dan juga supaya pembantu presiden, menteri misalnya, juga menghargai kearifan lokal di masing-masing daerah.
Bahkan kabupaten kota pun mereka memiliki kearifan lokal.
Itulah modal besar Indonesia untuk bisa menjadi bangsa yang besar.
Oke, Pak Wali Kota, Anda sempat berkomunikasi dengan kepala daerah lain mungkin yang tidak berani menyuarakan suaranya.
Menyuarakan pendapatnya, sebetulnya mereka tidak setuju atau keberatan dengan SKB 3 Menteri ini.
Atau memang hanya Anda saja dari seluruh kepala daerah yang ada di Indonesia?
Saya pikir saya ditunjuk oleh masyarakat Kota Pariaman untuk mengurus Kota Pariaman.
Bukan mengurus daerah yang lain.
Yang lain urus masing-masing.
Saya tanggung jawab sekarang saya adalah mengurus Kota Pariaman saja.
Oke, terakhir Pak Wali Kota, Anda siap menerima sanksi dari pemerintah pusat?
Terutama dari Kemendagri jika menolak memperlakukan SKB 3 Menteri di daerah Anda?
Ya, namanya kebijakan publik.
Suatu kebijakan pasti ada risiko positif negatifnya.
Dan itu saya pikir sebagai tanggung jawab saya sebagai pemimpin daerah.
Untuk menyuarakan aspirasi daerah, menyuarakan lokalitas daerah.
Atau kearifan lokal sampai ke tingkat pemerintah pusat.
Itu tugas saya sebagai yang dipilih oleh rakyat Kota Pariaman.
Oke, semoga segera ketemu titik temunya antara saran dari pemerintah Kota Pariaman.
Dan juga keinginan dari pemerintah pusat dalam hal ini yang sudah mengeluarkan SKB 3 Menteri.
Sehingga polemik ini tidak berlarut-larut.
Terima kasih sekali Wali Kota Pariaman Pak Jenius Umar.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.